Kamu pada kenapa sih?
Saya berdua habis dihukum sama Non Lauranya.
Soalnya saya salah kasih resep cara naklukin Den Rangga.
Jadi Non Laura deh yang kena batunya.
Ya ampun, si Laura itu ada-ada aja.
Ini nih belanjaannya.
Itu pasti kerjaannya Opi, Ra.
Gue yakin itu pasti kerjaannya Opi.
Kak, cobain dong.
Princess Barbie tuh nggak ada yang makannya belepotan.
Harus pelan-pelan, oke?
Gimana? Pedes?
Ada.
Apa nih?
Udah.
Kak.
pedes ya kak
Lagian siapa yang bilang sih kalau aku suka pedes, Ra?
Aku ini maag, nggak mungkin aku suka pedes.
Bukan salah Abdul, Kak. Abdul kan cuma... Yaudah, yaudah, yaudah.
Udah, semua udah terlanjur.
Kamu juga, Ra.
Kok nyalain aku sih?
Ya, aku harus nyalain siapa kalau bukan kamu?
Emang kamu yang nyari gara-gara?
Sekarang kamu tenangin diri kamu sendiri, hilangin pedesnya, oke?
Bibirnya masih monyong tuh.
Non. Squat jump 100 kali.
Lari sama push up 10 kali keliling rumah.
Tau gak sih?
Kalau bukan gara-gara Opan.
Aku tuh gak akan hampir mati kepedesan.
Perut aku tuh rasanya mau meletus.
Terus bibir aku pecah.
Maksud kita berdua kan cuman usaha bantuin Non Laura aja.
Mbok gantiin Opa untuk ngelakuin semua hukumannya.
Biarin, Mbok kan lebih fresh, lebih strong, lebih kuat.
Jadi saya mau Embok minum air sebanyak-banyaknya, tahu?
Duh, ini pembantu pada ke mana sih?
Kok gak ada yang nyautin?
Kamu pada kenapa sih?
Saya berdua habis dihukum sama Non Lauranya.
Soalnya saya salah kasih resep cara naklukin Den Rangga.
Jadi Non Laura deh yang kena batunya.
Ya ampun, si Laura itu ada-ada aja.
Ini nih belanjaannya.
Itu pasti kerjaannya Opi, Ra.
Gue yakin itu pasti kerjaannya Opi.
Gue juga mikirnya gitu.
Lo tuh gak boleh diem aja.
Iya, tapi dia juga udah ngibarin itu bendera perang.
Oh, berarti Ra,
Kalau kayak gitu, lo mesti maju terus.
Ih, berisik lo.
Tapi Rangga tuh nyebelin banget, tau gak?
Gue udah berkorban banyak buat dia.
Gue mau ngelakuin itu.
Dia malah nyuruh gue nenangin diri lagi.
Kayaknya dia mau putus sama gue beneran.
Aduh, udah, Ra, jangan nangis gitu, Ra.
Tapi kenapa sih dia kayak gitu?
Dia tuh cowok paling nyebelin sedunia, tau gak sih?
Kayaknya dia udah gak sayang lagi sama gue.
Kalau gitu kita harus ngetes Rangga sekali lagi.
Buat ngebuktiin seberapa besar sayang dia ke lo.
Tenang aja.
Ntar gue atau Jessie bakal nyariin cowok buat lo.
Buat manas-manasin doang gitu.
Aduh, udah deh lo tuh diem aja.
Biar gue sama Jessie yang ngurus.
Lo tenang aja ya.
Yang jelas kita ngelakuin ini supaya ngeliat Rangga tuh cemburu atau enggak.
Kalau Rangga cemburu berarti dia itu sayang sama lo.
Apalagi kalau dia tuh sampai mukul tuh cowok.
Berarti rasa sayang dia ke lo gede banget.
Dan lo nggak boleh ngeraguin dia lagi.
Untuk kali ini.
Gue harus berhasil yakinin Opi.
Karena sekarang udah nggak ada lagi penghalang bagi kita berdua, Pi.
Mau ngapain lagi sih, Tan, kamu?
Pi, aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Aku bawa kabar gembira tentang hubungan kita, Pi.
Aku nggak mau ngasih tau di sini.
Mendingan sekarang kita cari tempat, kita ngomong.
Kita ngomong berdua ya.
Soalnya mungkin ini bisa jadi sejarah buat kita berdua ya.
Tapi Yayang jangan lari-lari lagi ya.
Tapi kamu harus ngadepin Rangga, oke?
Dia tuh orang yang suka ganggu-ganggu aku.
Kamu harus datengin dia, bilang kalau kamu tuh pacar aku. Terus
Dia nggak boleh ganggu aku.
Jadi setiap kita jalan kan enak kan?
Pokoknya demi Laura, cintaku, sayangku.
Aku jalan sekarang ya.
Jadi papa kamu udah setuju sama hubungan kita?
Dia tuh udah bener-bener setuju.
Dan bahkan dia nyuruh aku untuk jagain kamu.
Tan, tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Papa kamu itu kan sebel banget sama aku.
Kok kamu ngomongnya kayak gitu sih?
Seharusnya kamu seneng dong kalau papa tuh udah setuju dengan hubungan kita.
Dan seharusnya kamu juga udah seneng.
Karena aku tuh nggak jadi keluar negeri untuk ngelanjutin sekolah di sana.
Jadi kita bisa kayak.
Aku mau nanya satu hal sama kamu.
Lakuin ya? Apa aku harus nyakitin perasaan Tristan yang udah begitu baik sama aku?